Simak wawancara selengkapnya bersama pasangan Baca Pres Bacawa Pres Ganjar Pranowo Mahfud MD hanya di CNN Indonesia.
Dan mendekati pemilu 2024, Divisi Humas Mabes Polri bersama dengan Dewan Pers dan sejumlah pimpinan redaksi media massa.
Mendeklarasikan pemilu damai di kawasan Lapangan Tembak Senayan, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Bersama dengan Dewan Pers dan sejumlah pimpinan redaksi media massa, Divisi Humas Mabes Polri.
Mendeklarasikan Pemilu Damai 2024 di kawasan Lapangan Tembak Senayan, Jakarta pada Sabtu pagi.
Deklarasi ini sebagai bentuk komitmen untuk menghadapi pesta demokrasi tahun depan.
Polri mengatakan deklarasi ini merupakan pernyataan bersama untuk sepakat pemilu haruslah damai.
Semua pihak harus memiliki tanggung jawab moral.
Diharapkan dengan adanya deklarasi damai ini, pemilu dapat berjalan dengan aman, damai, dan bermartabat.
Teman-teman media, para pemred.
Baik media TV, online maupun radio, sepakat bahwa pemilu harus damai.
Pemilu adalah punya kita semua.
Semuanya mempunyai hak dan tanggung jawab moral untuk mensukseskan pemilu.
Dan media punya peran penting di situ.
Karena media yang menentukan arah, ikut menentukan arah.
Tidak hanya arah itu dibuat oleh eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Sebagai fourth estate, media punya peran penting.
Menentukan arah demokrasi kita.